Pada persidangan 5 Januari untuk pertama kalinya, Richard Eliezer dihadirkan di ruang sidang sebagai terdakwa.
Selain fans Richard Eliezer, pada sidang kali ini nampak hadir kedua orang tua Richard Eliezer.
Sidang dipimpin oleh Wahyu Iman Santoso.
Sebagai hakim ketua agenda sidang kali ini, Richard Eliezer hadir untuk digali keterangannya sebagai terdakwa.
Tim JPU membacakan hasil pemeriksaan saksi-saksi lainnya untuk kemudian dikonfrontir dengan Richard sebagai terdakwa.
Dari hasil pantauan tim liputan CNN Indonesia, ruang sidang tampak penuh dengan kehadiran kembali para pendukung Richard Eliezer.
Selain itu, untuk pertama kalinya kedua orang tua Richard hadir mengikuti jalannya sidang.
Ibunda Eliezer Pudihang Lumiu berharap putusan hakim adalah yang terbaik bagi putranya.
Kami masih merasakan, kami juga turut merasakan apa yang dirasakan oleh keluarga almarhum Yosua.
Yang ada di Jambi sana. Dan kami bersyukur kepada Tuhan karena kami sudah dipertemukan dua keluarga.
Dan kami sangat-sangat berduka cita kepada keluarga besar Bang Yosua atau almarhum Yosua.
Yang atas apa yang telah terjadi.
Dan kami sekali lagi mengucapkan banyak banyak terima kasih juga kepada rekan-rekan media.
Yang selama ini memberikan support kepada anak kami.
Dan semua yang sudah mendukung Bharada E selama ini, kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Dan semoga Tuhan akan membalas semua kebaikan dari saudara-saudara sekalian.
Kami tidak mengharapkan apa yang berlebihan, tetapi kami selalu mengharapkan yang terbaik dari Tuhan.
Apa yang Tuhan berikan, apa nanti hasilnya, itu yang terbaik dari Tuhan.
Itu harapan dari kami.
Berdua sebagai orang tua.
Dalam jalannya persidangan lanjutan kali ini kepada majelis hakim,
Richard menuturkan kembali ia diperintah untuk membunuh Yosua.
Richard menjelaskan perintah Ferdy Sambo mulai diterimanya saat di rumah Saguling.
Di tempat yang sama, Sambo juga memberi arahan untuk merekayasa cerita terkait penembakan.
Setelah diberi arahan, Richard mengaku berangkat ke rumah Duren 3.
Satu mobil bersama Putri Candrawati, Ricky dan almarhum Yosua.
Habis itu dia maju yang mulia.
Mengubah posisi, pertama kan biasa yang mulia duduk.
Habis itu dia merapat begini ke saya, yang mulia.
Baru dia lihat ke saya.
Kalau kamu yang bunuh nanti saya yang jaga kamu.
Tapi kalau saya yang bunuh.
Nggak ada yang jaga kita lagi, Cat.
Saya pada saat itu cuma jawab siap Bapak.
Perintah saudara terdakwa Ferdi Sambo saat itu bunuh.
Bukan, Yang Mulia.
Tidak ada yang mulia.
Tidak ada. Tidak ada. Perintahnya jelas.
Jelas, Yang Mulia.
Siap, yang mulia.
Bunuh dengan cara apa?
Itu belum dijelaskan yang mulia.
Habis itu dia.
Saat saudara diperintahkan nanti kamu bunuh Joshua.
Siap, yang mulia.
Apa yang terpikirkan dalam benak saudara saat itu?
Takut, yang mulia.
Saudara tidak langsung meresponnya.
Saya belum pernah bunuh orang, Bapak.
Saya pada saat itu tidak berani, yang mulia, menjawab.
Saya cuma siap bapak aja.